Alamatnya mana, Mak? Di belakangnya, Ojak.
Mau jual ini?
Wah, ini mah bukan emas. Kalau bukan emas itu apa? Ini mah kuningan, kalau dijual nggak laku. Nggak.
Orang kan bisa berubah juga tuh, Jak.
Ayo. Lo tungguin aja teh si Pur.
Lu kenapa minta kasih Uyuy, kan ada gua.
Kalau sama lu suka lama, Rod.
Babe mau kopi juga?
Kok berhenti di sini, Bang?
Udah saya tungguin dah, Bang.
Boleh bantu nggak, Bang?
Maaf ya, Pak, bentar, Pak.
Udah masak, Yoy?
Ambilin nasi gue sepiring.
Nasinya aja, Be.
Ya sama lauknya.
Babe Naim mau makan nasi juga?
Buat bapak lu aja tuh.
Yang udah kelihatan kelaparan.
Saya lagi bingung mau beli apa.
Bubur aja sehat.
Ketoprak aja kenyang.
Cendol manis dingin.
yaudah cendol deh
sip hehehe kuat lah
sip hehehe kuat lah
sip hehehe kuat lah
kan biasanya sepuluh rebu
Saya tahu, Bang.
Ya kalau tahu kenapa bayarnya 5.000?
Ya kan tadi saya bantuin ngedorong motor abang.

Cendol manis dingin.
Bubur, Bu.
Mbak.
Dingin.
Nikmatnya yang lagi makan.
Kan tadi lu udah makan deh.
Kayaknya gue malas mancing deh.
Ulu ulu Pak Haji.
Kenapa nggak bilang dari tadi atuh?
Jadi saya nggak capek-capek pulang.
Ini be minumnya.
Yui, bikinin kopi satu lagi.
Bukan buat gua, Rod.
Buat si Odi, tuh.
Dia kan kagak jadi mancing.
Bur.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Cendol semua nih yang jualan.
Saya jual bubur.
Kalau saya jual ketoprak.
Mau dibikinin sekarang?
Kalau saya cendol manis dingin.
5 bungkus ya.
Nanti kalau udah selesai.
Telepon laki lo ya.
Disuruh emak nganterin kue.
Iya, sekarang gak jadi habis asar.
Laki lo gak lagi narik jauh kan?
Lagi mau ke sini sekarang.
Rezeki udah ada yang ngatur.
Sekarang aja gue yang dapet.
Siapa tahu ntar.
Gue lagi yang dapet.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Kagak, saya mau beli bubur.
Oh, berapa bungkus?
Dua. Sama ketoprak deh.
Pedes apa sedang?
Dua bungkus, pedas, sedang, pedas.
Dua bungkus.
Kira kamu lagi jual cincin, Pur.
Mau, Tis, tapi bingung.
Kalau gue jualnya nggak pakai surat emang bisa?

Kamu bilang aja suratnya hilang.
Potongannya gede gak?
Gak tau, Pur.
Saya belum pernah jual emas.
Kamu ke pasar aja, tanya di sana.
Kalau nggak ada kerjaan lagi, saya mau pulang ya, Mak.
Mau lihat anak.
Ya udah, pulang Gi.
Makasih ya, Mak.
Sama sama. Besok kemari lagi ya.
Gimana, Mas Pur? Udah dijual cincinnya?
Jangan-jangan kamu mau minta persenan ya?
Saya cuma mau kasih tahu, Kang.
Ngasih tahu apaan lu?
Kadang emas, dibilang bukan.
Kecuali kalau kamu jualnya sama penipu.
Daripada banyak cincong.
Mendingan gue jual. Eh,
Masuk nyelonong aja kayak kucing.
Kagak pakai salam.
Udah, tadi ojak udah salam di depan, kagak ada yang denger.
Alesan aja ya.
Mau jual bisa?
Bisa, mau jual apa?
Ini bukan mas eh.
Bukan mas gimana?
Kalau Bapak nggak percaya.
Boleh coba ke toko yang lain.
Cepet, Bang?
Bukannya cepet.
Orang belum dianterin.
Jangan gerasak gerusuk.
Di belakangnya, Ojak.
Mau jual ini?
Wah, ini mah bukan emas.
Kalau bukan mas itu apa?
Ini mah Kuningan.
Kalau dijual nggak laku.
Kalau nggak percaya cek aja ke toko imitasi.
Paling nih barunya 20 ribuan.